Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sektor perdagangan, investasi, dan perindustrian akan bersinergi.
Dalam agenda pemulihan ekonomi.
Salah satunya adalah melalui presidensi G20 yang menjadi momentum bagi Indonesia.
Menggerakkan sektor swasta dalam mencapai tujuan pembangunan berkelanjutan.
Bagi Indonesia dan negara anggota G20.
Masalah yang kita hadapin kemarin itu adalah.
Negara-negara maju.
Pemerintah menggelar inaugurasi kelompok kerja perdagangan, investasi, dan industri.
Dalam menyongsong presidensi G20 untuk pemulihan ekonomi global.
Kementerian Perdagangan, Kementerian Investasi BKPM, dan Kementerian Perindustrian.
Akan bersinergi menggelar Trade Investment and Industry Working Group.
Yang dijadwalkan berlangsung pada September mendatang di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Pertemuan ini akan mengangkat 6 isu prioritas.
Yaitu mulai dari peran sistem perdagangan multilateral.
Perdagangan digital dan rantai nilai global.
Hingga mendorong investasi berkelanjutan melalui revolusi industri 4.
Enam isu prioritas ini diharapkan akan memberikan hasil konkret.
Bagi penyelesaian tiga subtema penting.
Yakni arsitektur global di bidang kesehatan.
Transformasi digital dan transisi energi hijau.
Peran sektor swasta di sektor perdagangan dan industri.
Menjadi sangat penting untuk pemulihan ekonomi.
Karena mengandalkan APBN saja tidak akan cukup.
Contohnya di tahun 2020.
Kementerian Perdagangan mencatatkan bahwa hasil dari investasi.
Yaitu misalnya untuk hilirisasi pada pertambangan di sektor nikel contohnya.
Dan juga untuk misalnya industri otomotif.
Itu keempat dari lima top 5 ekspor kita itu berasal dari industri dan industri pengolahan.
Yaitu yang saya utarakan tadi, besi baja.
Yang merupakan nomor 3, CPO nomor 2.
Kemudian otomotif dan elektronik.
Jadi ini merupakan suatu bagian yang sangat penting.
Dan bahu membahu antara perdagangan dan investasi juga terhadap perindustrian.
Ini merupakan nilai tambah yang luar biasa.
Dan ini merupakan sebenarnya kesempatan buat Indonesia.
Mentiga kali lipatkan GDP per kapitanya dalam waktu yang singkat.
Peran swasta dalam kontribusi pertumbuhan ekonomi itu sangat penting.
Sementara itu, Menteri Investasi.
Kepala BKPM menyampaikan fokus pemerintah dalam momentum G20. Karena kalau konsumsi 57%,
Kita bicara konsumsi itu kan bicara tentang Adalah mendorong investasi berkelanjutan dan inklusif.
Indonesia harus memainkan peran terdepan dalam mendorong green energy.
Karena sumber daya alam yang dimiliki Indonesia yang luar biasa.
Namun, pemerintah juga menjamin adanya kolaborasi antara investor asing potensial.
Dengan pengusaha nasional di daerah termasuk UMKM. Nah, alhamdulillah.
Kita itu dikasih nikel untuk mobil.
Kita dikasih lagi angin yang kuat, matahari yang kuat.
Nah, sekarang ini lagi kita menyusun bagaimana caranya agar investasi.
Dalam negeri dan luar negeri bisa kolaborasi.
Harus kita akui, kita ini punya teknologi belum bagus.
Teknologinya ini baru dari luar negeri yang paling banyak.
Tetapi kita nggak boleh merelakan kekayaan dalam negeri kita.
Kepada orang menguasai teknologi tanpa ada hitung-hitungan ekonomi kolaboratif yang baik.
Maka negara punya posisi adalah bagaimana membuat regulasi yang win-win.
Menguntungkan untuk para investor yang punya teknologi.
Tapi pengusaha nasional kita juga nggak boleh ditinggalkan.
Inilah yang kita paksain.
Nah, inilah positioning negara dalam memainkan peran untuk melakukan lobby di G20.
Namun sebelum Indonesia menjadi
Pemimpin dalam menyuarakan pembangunan yang berkelanjutan.
Pemerintah perlu membenahi permasalahan mendasar yang menghambat investasi di dalam negeri.
Di antaranya memberikan kejelasan dan perbaikan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang disebut inkonstitusional bersyarat oleh Mahkamah Konstitusi.
Kemudian, perbaikan regulasi untuk meningkatkan easy of doing business di Indonesia.
Jadi yang paling penting adalah bagaimana kita sesegera mungkin bisa memperbaiki.
Katakanlah kepastian hukum seperti itu.
Kemudian juga bagaimana memperbaiki regulasi.
Menciptakan iklim investasi yang semakin kondusif ya, dengan cara tentunya ekosistemnya diperbaiki.
Agar dunia bisa semakin melirik Indonesia sebagai negara yang memang ramah ya terhadap investasi, ramah bisnis.
Indonesia menjadi tuan rumah dan memimpin pertemuan G20.
TIIWG dalam membahas kebijakan untuk pulih kembali.
Kebijakan itu akan dikaitkan dengan konteks pertumbuhan inklusif ramah lingkungan dan berkelanjutan.
Kementerian Perdagangan juga akan mendiskusikan kepentingan ini dengan seluruh negara anggota G20.
Pemangku kepentingan, dan organisasi internasional mengingat isu ini penting dan mendesak.
Tim Liputan CNN Indonesia.